Komite Pemilihan Ketua PSSI sudah mengumumkan nama-nama bakal calon yang akan bersaing.
Peta persaingan cukup menarik dengan latar belakang dan juga pengalaman yang beragam.
Salah satu yang tak mau ketinggalan di antaranya sejumlah politikus yang turut berambisi menjadi ketua PSSI.
berikut politikus dalam bursa pemilihan ketua pssi dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Nama-namanya orang top semua.
Rangkep semua.
Tapi ya memang PSSI diminati banyak orang politik lah gitu.
Ada dua kandidat yang namanya lekat dengan dunia politik, bersaing dalam bursa pemilihan ketua PSSI periode.

Pertama, politikus asal Jawa Timur Lanyala Mahmud Mataliti.
Yang baru saja dilantik sebagai Ketua Dewan Perwakilan Daerah 1 Oktober lalu.
Meski begitu, LaNyalla yang pernah terjerat kasus korupsi bukan orang baru di persepak bolaan nasional.
Di PSSI, ia pernah menjadi anggota Komite Eksekutif hingga menjabat Ketua Umum PSSI 2015.
Kini, LaNyalla yang pernah menjadi politikus Partai Gerindra dan Partai Bulan Bintang kembali termotivasi menjadi ketua PSSI.
Saya ini dicalonkan oleh anggota.
Untuk saya mau.
Maju atau tidak kita lihat di ujung.
Kalau saya lihat saya maju, itu saya harus menang.
Kalau saya lihat maju masih ada yang lebih bagus, kenapa enggak kasih yang lebih bagus ya?
DPD itu hanya mensupport agar kegiatan sepak bola sampai di Liga Desa itu dibangkitkan semangatnya oleh anggota DPD di semua provinsi.
Politikus lainnya adalah Fari Jemi Francis yang merupakan kader Partai Gerindra.
Sekaligus Ketua Komisi 5 Dewan Perwakilan.
perwakilan rakyat periode dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Publik sepak bola Indonesia, terutama generasi milenial dan generasi Z, mengenal Bung Fahri ini sebagai politisi.
Tapi sebenarnya apakah Anda memiliki pengalaman yang cukup mumpuni di dunia sepak bola?
Ya, jadi saya memang politisi, tapi sebelum menjadi politisi, saya adalah pemain bola.
Saya bergabung dengan tim PON Timor Timur.
Terlibat ya dalam kegiatan-kegiatan sepak bola, baik itu di PSSI ya sebagai ketua sport intelijen.
Tetapi juga saya membangun akademi, ya, sekolah sepak bola akademi di perbatasan, yaitu Bintang Timur Akademi.
Berawal dari cinta dan juga memiliki passion yang sangat besar di sepak bola, apa nanti yang akan dilakukan jika terpilih?
Maka kita harus punya direktur teknik yang kita anggap bisa mengembangkan sepak bola kita.
Dan saya sudah pelajari bagaimana sejarah sepak bola menghasilkan pemain-pemain itu adalah Sven Eriksson.
Dia menghasilkan pemain-pemain kita waktu di Primavera di Sampdoria, ya, kirim ke sana.
Dan kemudian mereka bisa menjadi pemain, bahkan sekarang menjadi pelatih, Bima Sakti, ada Kurniawan, ya, dan beberapa teman-teman lain. Ya.
Dan yang kedua juga bahwa Stephen Grayson ini.
Itu menjadi timnas terakhir di Filipina.
Dan Filipina sekarang itu kita tahu dia di atas 70 tingkat di atas kita. Rankingnya lebih bagus sekarang. Nah, itu.
Fahri yakin dengan pengalaman dan jaringannya sebagai anggota DPR dan pengurus PSSI.
Ia bisa menjalankan program-programnya baik untuk tim nasional, liga, dan termasuk penyediaan infrastruktur.
Dalam statuta PSSI memang tidak ada aturan secara eksplisit yang melarang politikus menjadi pengurus PSSI.
Pasal 5.
Statuta PSSI hanya menyebut PSSI bersikap netral dalam hal politik dan agama.
Mampukah para politikus terlepas dari konflik kepentingan jika terpilih kelak?
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.